Buset dah tuh anak, masih aja ngurusin urusan Pura Mamin.
Ya gitu deh.
Eh, cuy, kalau dari raut muka kamu, kayaknya kamu haus deh, cuy.
Enggak, gue ngaus. Orang gue barusan habis minum di dalam es kelapa.
Baik, pulang rumah.
Eh cuy, nggak beli es dawet dulu?
Maaf mas, saya nggak doyan es dawet.
Udah, langsung jalan ya.
Udah dulu ah, saya lapar, Pak.
Makan di rumah saya aja, Pak.
Nggak, saya mau makan di Babe aja.
John, saya jadi benar benar khawatir.
Pur sama Kang Amin berantem lagi.
Ya udah, kamu telpon aja mereka.
Kalau gitu susul aja mereka satu-satu.
Maaf bos, bos hendak ke manakah?
Udah lohor, gua mau sholat di masjid.
Tapi kan belum azan, Bos.
Lebih cepat lebih baik.
Bisa. Mau ditunggu atau ditinggal?
2 jam mana, Mas?
Yaudah deh, ntar saya balik lagi aja.
Ya, harga pas.
Yaudah, ntar 2 jam lagi saya balik ya.
Makasih ya.

Selamat siangnya.
Nih, gua nitip makan siang buat si Udin ya.
Eh, Bang Udin.
Habis dari mana?
Aku dari masjid, Ani.
Mari Bang Udin.
Beliin nasi padang.
Lauknya paru goreng.
Gua makan sama ikan peda.
Mantep banget dah.
Si Pur sama Tisna.
Kalau Tisna.
Pura sama Amin.
garantis nih ber motsagna carah

nanti gue balas lah tuh ya
Haus deh, cuy.
Enggak, gua.
bersib kateru udah rupsa dong
Baik, pulang rumah.
Eh cuy, nggak beli es dawet dulu?
Maaf mas, saya nggak doyan es dawet.
tidak saya mau ke rumah
Lu masih ingat kagak waktu kita kecil?
Lu ngejar layangan terus lu kepleset nyebur ke empang.
Bet. Hah? Iya kagak?
Kamu lihat Kang Amin nggak?
Beta tidak melihat Kaka Amin, kaka.
Sama juga, beta tidak melihat.
Pak, Ibu pergi ke warung sebentar ya.
Tadi ada yang lupa waktu dibeli di pasar.
Bang Ojak, makasih ya.
Ya.